Mama jangan merasa sendirian.
Elsa kenapa belum balik ya? Coba.
Kalau misalnya gak gue angkat, ntar dia curiga lagi sama gue.
Kita ketemu sekarang aja yuk.
Aduh, sorry Raf, gue gak bisa, gue masih pemotretan soalnya.
Lo pemotretan di mana sih?
Gue samperin deh.
Kok tadi ada suara bayi ya?
Jangan-jangan itu bayinya Elsa.
Dia udah bohongin gue lagi.
Menghindari iritasi memburuk, Pak Nino harus diistirahatkan dulu matanya.
Saya akan tutup mata Pak Nino dengan perban.
Sebaiknya 2 hari ke depan Pak Nino tidak melakukan aktivitas apa pun.
Tapi dok, apa ada kemungkinan mata saya akan kembali buta?
Enggak kan, Dok, soalnya saya nggak mungkin buta.
Sebentar lagi saya harus ngerayain ulang tahun anak saya. 3 hari lagi tuh.
Justru ini adalah upaya kita untuk mencegah hal yang buruk yang akan terjadi.
Jadi dalam 2 hari ini Pak Nino jangan melakukan aktivitas apa pun, di rumah saja.
Dan jangan pernah mengucek mata.
Alhamdulillah, Pak, Jesse sudah sadar.
Jessy udah sadar.
Makasih ya, Dok, ya.
Ya Pak, tapi untuk saat ini Jesse belum bisa dibesuk.
Karena kondisinya masih lemah.
Kalau Bapak mau lihat dari depan kaca saja ya, Pak.
Oke ya, makasih, Dok.
Baiklah, kalau begitu saya permisi dulu.
Neng jadi gak sabar kalau Jessy udah bangun kayak gini.
Ya, Neng, saya juga.

Keisha nangis terus.
Asi yang lo tinggalin buat Keisha tinggal satu.
Gue takut kurang.
Kasian Keisha kalau kehausan.
Ya Allah, Keisha.
Maaf, kayaknya saya harus pulang sekarang deh.
Oh ya udah, nggak apa-apa.
Ya udah, kalau mau pulang.
Bos, saya jalan dulu ya, Bos.
Makasih udah bawa dia ke sini.
Sehingga buat Jessica sadar.
Si Iqbal ini kok deket banget ya sama papanya Jesse.
Ketemu lagi.
Pak Irfan, ini sudah sore, Pak.
Neneng harus segera pulang.
Orang udah bawa baju setas gede gini juga.
Tuh, Jessy udah bangun, gak mau ah.
Neneng mau di sini aja.
Nanti lain kali saya akan coba telepon rumah sakit.
Supaya kamu dikasih izin untuk Jakarta lagi main-main.
Ah, yang bener, Om.
Ya udah deh, kalau om beneran udah janji.
Neneng mau pulang, tapi ntar.
Neneng sini lagi ya.
Soalnya Neneng kan udah gak sabar pengen ngobrol, pengen di make upin sama Jessy.
Oh iya, Neneng juga lupa.
Neneng kan mau ada show di depan Raja Mesir.
Ih, tuh kan untung aja inget.
Ah, ya udah deh, kalau gitu Neneng pulang ya, Om.
Baik, Pak. Terima kasih ya, Pak.
Oke, dia udah nunggu di lobi.

Ya, Mama oke kok, Mama sehat, Din.
Mama tadi habis ziarah ke makam papa ya?
Mas Al juga cerita sama aku kalau mama.
Ke-trigger sama masa lalu Papa Hartawan.
Apa pun masalahnya, Ma.
Jangan ngerasa sendiri ya.
Kan ada aku, ada Mas Al.
Ada Rena yang selalu ada di samping mama.
Boleh kok cerita kalau sama mama sama aku.
Ya walaupun aku cuma.
Itu ibu kandung aku sendiri soalnya.
Jadi mama jangan merasa sendirian ya.